Baik, untuk mengetahui informasi terkini dari jalur Pantura, kita segera bergabung dengan Dini Apriliana yang berada di jalur arteri Tegal, Jawa Tengah.
Selamat malam, Dini, bisa Anda ceritakan di tempat Anda melaporkan saat ini jalur Pantura kondisinya seperti apa, apakah padat?
Kalau saya lihat di belakang Anda ramai lancar rupanya ya.
Ya, selamat malam Indra. Memang betul 3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri 2017.
Arus mudik yang ada di pintu masuk Kota Tegal di kedua arahnya ini ramai lancar, baik dari arah Pantura menuju ke Tegal dan juga arah Tegal menuju ke Pantura.
Dan juga memang dari info yang saya dapatkan pukul 5 sore tadi hingga pukul 7 malam di depan persimpangan Brebes Timur.
Exit ini terpantau padat begitu Indra, sekitar ada 2 kilo antrian kendaraan yang menumpuk di Breksi Timur.
Namun memang sejumlah pihak kepolisian langsung siaga ini memberlakukan kontraflow untuk mengurai kemacetan yang terjadi di pintu keluar tol Brebes.
Sehingga memang arus lalu lintas yang ada di pintu masuk Kota Tegal ini sudah terurai begitu, Indra.
Nah, dari informasi yang saya dapatkan dari pihak kepolisian
Tegal Brebes ini memang awal puncak arus mudik akan terjadi pada malam hari ini.
Tepatnya pukul 10 malam nanti, mengingat kendaraan dari arah tol Palimanan akan keluar ke tol Brebes exit nanti, Indra.
Dan antisipasi terus bergulir dan diberlakukan dengan salah satunya dengan membuka pintu darurat nanti sepanjang 24 jam.
Dan memang situasi ini akan melihat kondisi dan situasi.
Arus lalu lintas yang nantinya akan terjadi di pintu tol Brebes Timur nanti apabila terjadi kepadatan sepanjang 20 hingga 30 km, nantinya akan dibuka tol darurat ini apabila nantinya akan terjadi kepadatan.
Dan Indra, juga perlu diketahui bagi para pemudik ataupun pengendara motor yang hendak berencana untuk melewati jalur darurat nanti, dihimbau untuk ekstra hati-hati mengingat memang jalanan di jalur darurat ini belum 100.

Dan juga penerangan serta debu yang masih tebal begitu, Indra. Dan yang harus yang dipastikan adalah menyiapkan stamina dan juga kondisi mobil yang sehat agar perjalanan aman dan nyaman.
Baik, jadi akan mulai padat atau karena sudah mulai akan masuk pada puncak arus mudik di wilayah Tegal ini sekitar pukul 10 malam nanti, artinya kurang 1 jam lagi.
Nanti kita akan minta laporan lebih lanjut dari Anda.
Terima kasih atas laporan Anda saat ini. Dan.